Anu bang, mau ke rumahnya Ani. Mau ngapain lo ke rumah Ani? Mau jemput Ani.
Nganterin kerja. Lo mau bohongin gua? Enggak, Bang. Mari, Bang.
Dari mana lu, Tis? Nganterin mertua ke travel. Ngapain? Ya pulang atuh, Pur. Dia ada urusan di kampung.
Jadi nggak bisa lama-lama di sini. Siapa? Mertua saya, Pur. Siapa yang nanya? Awas kamu, Pur. Nanti.
Kamu yang nanya, saya nggak mau jawab. Eh, Tis, ingat kata-kata bapak lu. Entis, kalau kamu lagi digodain teh, kamu
Jangan marah.
Hati-hati minumnya, simpen dulu bonekanya.
Nia, kok ditumpahin?
Bukan Nia, tapi si Panda.
Salam. Hari ini emak bikin kue, betul?
Emaknya lagi pergi.
Jak, jak, jak.
Ada apaan, Be?
Kagak, gua ada urusan sama si Ojak.
Ada apaan, Be?
Jak, lu jadi kagak nyari kontrakan?
Thank you.
Lu mau nyari kontrakan lagi?
Jak, kemarin malam yang nyewa kontrakan gua ngabarin ke gua.
Katanya bulan depan mau pindah.
Kalau lo mau, gue bisa simpen buat lu.
Jadi beneran lo nyari kontrakan lagi?
Waalaikumsalam. Jadi lo kagak mau tinggal sama emak lagi?
Udah mampu bayar kontrakan sendiri?
Bukan begitu, Mak.
Itu gimana?
Mending duitnya lu tabung aja.
Buat beli rumah sendiri.
Kalau mau pindahin ke rumah sendiri.
Boleh hindar.
Pipi udah nanya belum sama Bang Ojak?
Dulu dokternya siapa?
Belum ketemu sama Ojak.
Terus gimana tuh?
Kita ke rumah sakit.
Terdekat aja.
Tunggu Bapak dulu atuh.
Dia lagi ngompa ban sepeda.
Pak, Entis sama Iyo jalan dulu ya.
Oh nya sok.
Didoakan ku Bapak.
Sing sararehat semuanya.
Ye, takut domain babenya ya?
Gue cuma kagak mau doang.
Ya udah kalau nggak mau.
Kalau Bang Salim gak takut sama babenya.
Bawain belanjaan tuh.
Belanjaan bawain.
Ih, ada anak ayam, Bang.
Ih, lucu banget.
Mau ke mana lo?
Mau ke rumahnya Ani.
Mau ngapain lo ke rumah Ani?
Mau jemput Ani.
Terus nganterin kerja.
Lo mau bohongin gua?
Taruh di sini aja dulu dah.
Taruh dalam kamar biar dianget.
Ngapain sih ngambil belanjaan aja lama banget?
Punya siapa tuh?
Nggak tahu, Mak.
Ada di situ.
Ya, lu bawa deh, Jak.
Eh, Bang Udin.
Ini anak ayam punya siapa ya?
Ya bang, lagi main.
Iya, ntar habis main catur.
Gue cariin deh yang punya anak ayamnya.
Sekarang ayamnya bawa aja dulu sama abang.
Gue juga ribet, Bang.
Ini Mas Pur.
Aku jadi gak enak.
Nggak enak.
Harusnya enak dong.
Udah, makasih banyak ya, Mas Pur.
Si Tisna sama istrinya lagi ke dokter.
Cuma mau diperiksa aja.
Masih belum punya anak juga.
Ya deh, mudah-mudahan aja.
Si Tisna sama bininya pada sehat semua.